Menyusul keputusan pemerintah memberi izin pelaksanaan proyek reklamasi Pulau G.
Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama memastikan akan kembali menarik retribusi tambahan dari pengembang proyek reklamasi di Teluk Jakarta.
Adapun tujuan dari dana kontribusi itu adalah untuk membangun sejumlah rumah susun yang khusus diperuntukkan bagi warga di pesisir Teluk Jakarta.
Rencana ini sebelumnya sudah dalam program pembangunan Pemprov DKI.
Ya jelas disebutin kok mau bangun rumah susun segala macam. Kalau mau bangun itu rumah susun segala macam, kamu kontribusi dari mana? Bukan kontribusi tambahan. Nah, terus siapa menggunakan kata kontribusi tambahan? Itu ada perjanjian di MKY tahun 97. Zamannya Pak Harto. Ada namanya kontribusi tambahan. Untuk apa? Untuk membangun ini semua.
Nah, nilainya berapa? Ya itu tadi, setelah kita hitung yang pantas ya bagi 70-30 dong keuntungan.